Andai saja gue bisa menguasai tua bangka ini.
Gue bisa mendapatkan semuanya.
Tarjo dan Juminten yang bodoh itu bisa mendapatkan semua hartanya.
Mulai hari ini minimarket itu sudah buka.
Dan sudah harus untung.
Kamu sudah kasih ke orang-orang itu uang untuk memborong minimarket.
Saya udah ngeluarin dana 100 juta buat hari ini.
Mudah-mudahan jangan.
Ya mudah-mudahan kita bangkrut rugi.
Ngapain susah-susah ngurusin tua bangka itu?
Kejar, kejar, kejar.
Wah, lali aku.
Ini kan jam makannya Tuan Jum.
Lali, lali, aku telepon si Suster.
Kamu awas ya. Iya.
Suster sedang apa sih?
Sedang ngasih makan tuan.
Sih?
Kok saya dengar ada suara televisi ya?
Perasaan saya di kamar tuan itu ndak ada loh. Oh, iya, baru.
Enggak, bukan suster.
Ini sih ndak bakalan buntu.
Yang ada kita malah untung. Terus piye?
Saya sudah buatkan bubur buat Tuan.
Dimakan dulu ya, biar Tuhan cepat sembuh.
Tuan makan ya.
Bubur buatan saya enak banget loh, Tuan.
Tuan pasti ketagihan.
Andai saja gue bisa menguasai tua bangka ini.
Gue bisa mendapatkan semuanya.
Masa Tarjo dan Juminten yang bodoh itu bisa mendapatkan semua hartanya?
Makan lagi ya, Tuan.
Hari ini minimarket yang kita buka.
Malah mendatangkan keuntungan yang tidak disangka-sangka, Jum.
Padahal kita udah kasih nama.
Minimarket asal jangan untung, kenapa tetap untung ya, Jum?
Apa karena jangan-jangan orang-orang itu pengen aja gitu.
Belanja di tempat kita, orang tempat kita kan baru.
Mudah-mudahan aja ya, Cum ya.
Orang-orang tuh dagang pengen untung.
Kita malah pengennya sebaliknya.
Tuan Mangku Harto memberikan semua hartanya sama kita berdua.
Enggak gitu aja, Cum.
Supaya kita tetap berusaha.
Apa toh, Jum?
Aku tambah ganteng ya.
Kayak Cover Boy, ha?
Aku jadi pengen cepet-cepet nikah.
Aku juga pengen, cu.
Sabar dulu ya.
Bentar lagi kita usaha dulu aja.
Yang kanannya juga Mas kali Pak.
Tapi saya tambah satu.
Kalau ndak asli, ndak asli.
Masuk minimarketnya Tarjo.
Dan keluar bawa belanjaan.
Hari ini aja saya udah ngeluarin uang 200 juta loh.
Untuk menggagalkan usahanya Tarjo.
Kita cuma butuh uang 500 juta aja kok.
Tapi uang kita bakal menjadi milik mereka, Mas.
Kalau uang kita itu bisa balik.
Kalian ini gimana sih?
Uang kita akan kembali berlipat ganda.
Dan semua.
Harta Mangku Harto.
Akan kita bagi bertiga.
Kita ancam saja si Tarjo dan Juminten.
Kita suruh saja mereka untuk menandatangani surat yang menyatakan bahwa seluruh
Harta yang akan menjadi hak milik mereka.
Dialihkan pada kita.
Kita kasih saja duit 700 juta rupiah.
Itu kan cara mafia.
Kita akan timbul masalah baru kalau pakai cara seperti itu.
Ini kan sudah cara yang

Caranya uang 500 juta kita jadi tambah, tambah, tambah bertambah.
Kita usaha yang lain aja.
Usaha yang bisa menghabiskan uang 500 juta kita.
Dan kita bangkrut, Ju.
Kita pikirkan di rumah aja yuk.
Baru dibuka, pelanggan sudah banyak yang datang.
Berarti kita laris manis, Jo.
Kenapa namanya asal jangan untung?
Orang pada nyari untung gitu, Jo, biar kaya kita.
Ya biar seru aja.
Bah, karena mungkin itu ya, yo.
Barang habis, duit banyak yo.
Hebat kamu, John. Iya.
Mungkin dia bener gara-gara nama.
Makanya orang heboh belanja ke sini aja.
Berarti nanti pada saat kita buka usaha baru.
Kita ganti.
Namanya. Maunya.
Untung terus. Ya toh?
Tuh cium.